Di Blitar, Jawa Timur, banjir semakin tinggi dan membahayakan keselamatan warga.
Petugas gabungan dari TNI, Polri, dan BPBD setempat terpaksa memindahkan dengan paksa.
Belasan manula dan balita karena mereka bersikeras tetap bertahan di rumah.
Satu persatu warga yang awalnya nekat bertahan di rumah di Kelurahan Sutojayan ini.
Akhirnya mau dipindahkan oleh petugas gabungan Kepolisian Resort Blitar, Kodim 08.
Serta BPBD Blitar Sabtu siang.
Mereka dipindahkan dengan menggunakan perahu karet dan dibawa menuju lokasi pengungsian.
Sekitar 17 warga ini umumnya berusia lanjut, balita, dan penyandang cacat.
Komandan Kodim 0808 Blitar, Letkol ARH Suryadani mengatakan,
Petugas gabungan telah menyisir permukiman warga yang kondisinya mengkhawatirkan.
Pasalnya, debit air luapan Sungai Unut terus meninggi.
Kita upayakan untuk mengevakuasi untuk masyarakat.
Khususnya bagi anak-anak kecil dan juga orang tua.
Dan juga beberapa penyandang disabilitas itu yang kita utamakan.
Kita evakuasi ke posko sementara yang kita buat di kecamatan.
Warga umumnya tetap ingin bertahan di rumahnya.
Dengan dalih menjaga harta benda dan hewan ternak mereka.
Kalau sekiranya tidak terlalu bahaya, ya bertahan dulu, menunggu rumah.
Hingga Sabtu sore,
Banjir yang terjadi di Kelurahan Sutojayan, Kedung Bunder, Bacem masih terus meninggi.
Tanggul Sungai Unut yang jebol belum memungkinkan untuk diperbaiki.